Pak Sisriadi, sejauh ini bagaimana progresnya?
Wacana ini kemudian disampaikan sudah mengundang polemik.
Tapi sudah ada pembicaraan kemudian dengan Menpan RB, Kementerian Pertahanan?
Belum ada, kita belum bicara sampai ke sana.
Itu kan kemarin disampaikan oleh Bapak Presiden dalam rapim bahwa kemungkinan bisa begini-begini.
Jadi sampai sekarang kita belum melakukan apa-apa.
Kemudian seorang apa sebenarnya kan ini begini Mbak ya.
Masalah ini adalah masalah murni manajemen sumber daya manusia.
Jadi tidak ada kaitannya dengan politik, tidak ada kaitannya dengan masalah macam-macam. Gitu.
Ada yang bilang sudah, wah ini nanti dimusuhi ABRI.
Saya kira orang itu tidak tahu apa arti fungsi abdi dulu.
Nah, ini murni masalah.
Pemecahan manajemen sumber daya manusia.
Saya katakan bahwa masalah ini timbul karena dulu pada saat diundangkannya Undang-Undang Nomor 34 Tahun 2004.
Di situ ada menyebutkan penambahan usia pensiun perwira menjadi 58 dari 50 tahun.
Dan itu selama sekian puluh tahun tidak ada aturan teknis yang mengikutinya.
Aturan teknis itu.
Karena dengan perpanjangan usia pensiun seharusnya ada pengaturan kembali sistem kenaikan pangkat.
Jadi selama sekian tahun itu tidak dibuat.
Karena mungkin penambahannya sedikit demi sedikit, setelah sekian tahun menjadi kelihatan besar sekali kan.
Dan baru terasa sekarang gitu ya Pak ya kira-kira ya?
Sebenarnya 8 tahun, 9 tahun yang lalu sudah terasa.
Cuman penyelesaiannya mungkin penyelesaian internal yang membuat.
tuntas gitu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.